Pentas tradisional yang berasal dari Jawa Timur. Menurut sejarahnya, cikal bakal ludruk berasal dari Kabupaten Jombang melalui kesenian besutan. Ludruk kemudian terus berkembang ke beberapa daerah di Jawa Timur, termasuk kota Surabaya. Pementasan ludruk sering kali mengangkat cerita sehari-hari yang relevan dalam kehidupan masyarakat. Pertunjukan ludruk biasanya dikemas dengan menggabungkan beberapa unsur kesenian.
Seperti tari-tarian, iringan gamelan, lawakan atau dagelan, hingga hadirnya lakon cerita.
Di tengah modernisasi dengan berbagai kecanggihan teknologi,
Ternyata tidaklah mudah untuk membuat kesenian ini tetap bertahan.
Pengaruh budaya barat yang masuk ke negeri melalui pertunjukan-pertunjukan modern.
Nyatanya turut berdampak pada eksistensi kesenian.
Kesenian tradisional seperti ludruk.
Cukup banyak tokoh di Surabaya yang turut memperjuangkan keberadaan ludruk.
Salah satunya ada seniman ludruk kawakan Surabaya yang bernama Meimura.
Menurutnya, sejak Taman Hiburan Rakyat atau THR ditutup,
Membuat ruang seni bagi seniman ludruk kian terbatas.
Tepatnya di tahun 2019, Meimura didukung oleh seniman dan warga Kampung Gunung Anyar.
Sebuah sanggar yang diberi nama Sanggar Anak Merdeka Indonesia.
Sanggar ini menjadi tempat untuk Meimura dan kawan-kawannya untuk melatih ludruk.
Dan berbagai kesenian lainnya kepada anak-anak secara gratis.
Menurutnya, tidak mudah untuk memperjuangkan eksistensi ludruk.
Jika tanpa didukung banyak pihak.
Memura berharap ada perhatian lebih dari pemerintah kota Surabaya.
Bagi seniman ludruk untuk terus berkarya.
Yang datang ke sini bilang pengen ketemu Pak Presiden, semoga bisa ketemu. Amin.
Maka sebenarnya pemerintah kota harus melihat itu sebagai miliknya.
Ya harus diurus hak ciptanya dan seterusnya karena perbedaannya jelas.
Sebagai kekayaan yang tak benda, kekayaan tak benda.
Milik bangsa dan negara, saya pikir harus diopeni.
Karena bisa menjadi media untuk menjadi bagian.
Jadi mencerdaskan generasi muda.
Perjuangan Meimura untuk melestarikan ludruk nyatanya tidak mudah.
Mulai dari pandemi melanda yang membuat waktu untuk berlatih anak-anak berkurang.
Hingga panggung sanggar tempat berlatih ludruk ambrol akibat hujan.
Meura berarti biasanya kalau ngelatih anak-anak ludruk itu berarti di sini ya Pak ya?
Iya, di sini.
Tapi di sini tidak hanya mengajarkan ludruk.
Tapi hampir semua kesenian dasar-dasarnya kita berikan.
Dengan harapan bahwa anak-anak akan punya bekal dasar-dasar itu.
Sehingga kalau melakukan pengembangan.
Itu ya sudah punya basic dari kampung lah.
Itu idenya seperti itu.
Pak, terus kemudian nah ini sekarang kondisinya yang biasa jadi panggung.
Terus ada terkendala seperti ini, bisa ceritain nggak Pak?
Ini kenapa sebenarnya, Pak?
Ini peristiwa dua kali ya.
Yang pertama itu pohon patah kena angin.
Terus sudah kita perbaiki, jebol juga dulu.
Kemarin itu hujan deras ya.
Nah, ini kan kita tutup plastik supaya air tidak masuk.
Ternyata bocor, kita tidak tahu, maka ambrol.
Alunan gamelan mengiringi suara merdu para sinden campur sari.
Keluarnya dua penari remo cilik menjadi penanda pembuka pertunjukan ludruk.
Di Balai Budaya Alun-Alun Surabaya Minggu malam.
Berjudul Langit Mendung Bumi Ponorogo,
Pertunjukan ludruk kali ini akan mengisahkan tentang sosok Warok Suro Menggolo.
Yang merupakan pembesar pasukan dari Ponorogo.
Penuh intrik politik, namun menyimpan.
Kisah cinta yang cukup romantis.
Ada yang menarik dalam pertunjukan ludruk kali ini.
Pemain ludruk yang terlibat.
Ternyata banyak dari kalangan muda.
Sekarang kan ludruk itu.
Banyak yang nggak tahu kan.
Padahal ini kan kesenian.
Kalau buat saya sendiri yang buat.
Bikin saya tertarik di ludruk ini.
Dari kecil saya itu udah.
Budaya-budaya di Jawa Timur.
Saya tertarik ludruk itu dari.
Keinginan dari hati saya.
Ikut mementaskan ludruk itu.
Ya dari keinginan hati saya.
Antusiasme masyarakat untuk menyaksikan pertunjukan.
Ludruk nyatanya cukup tinggi.
Bahkan penonton yang datang tanpa
Seru sih, karena kan.
Sekarang kan jarang banget ya ada.
Ludruk ini, apalagi kan.
Menggunakan bahasa Surabaya kan.
Seni budaya kan sudah tergeserkan.
Nah, itu jadi kayak buat.
Anak-anak itu jadi terinspirasi.
Lihat seni budaya ini tadi gitu.
Seru sih karena.
Bagi saya sendiri.
Ini pertama kali, biasanya kan.
Di daerah Balai Pemuda terus ada.
Ludruk ini. Jadi ya.
Jenenge ora nyukur.
Lah yo jenenge awake dhewe iki aku dadi.
Saat ini pemerintah Kota Surabaya.
Tengah berupaya untuk menghidupkan kembali.
Kesenian ludruk dengan cara menggelar.
Pertunjukan-pertunjukan dalam berbagai event.
Hal ini diapresiasi para seniman ludruk.
Namun mereka juga berharap.
Pemerintah terlibat lebih jauh lagi dalam.
Proses pembelajarannya. Apalagi
Kesenian ludruk merupakan repertoar.
Yang dinamis yang memungkinkan untuk.
Mengikuti perkembangan zaman.
Tim Liputan, Surabaya, Jawa Timur.